Tidur juga. Mudah-mudahan tidurnya kepluk kayak kebo.
Mawar! Mawar! Mawar, kau masih di sana? Mawar!
Lagi. Aku pasti selalu pengen nolongin kamu, Mawar. Aku bingung nih. Juragan memintaku untuk memintal semua jerami ini jadi benang emas.
Katanya kalau aku nggak bisa mau dijadiin makanan naga dia. Aku takut, Ponti. Jangan takut, Mawar. Aku akan mencarikan cara lain untuk mengeluarkanmu dari menara ini.
Dasar cicak sialan. Juragan lagi bobo. Masuk aja ke mulut. Emangnya.
Bu, kalau jalan lihat-lihat dong. Hampir mau

Saya takut juragan memperlakukan Mawar.
Dengan kejam. Bu Gendis jangan takut. Mawar baik-baik aja kok. Tapi dia dikurung di menara. Pokoknya saya janji akan ngebebasin Mawar. Pokoknya Bu Gendis.
Malam ini Om Juragan akan nginap di rumah naga ini. Hah? Sambil ngawasin kamu. Jadi ingat, semua
Jerami-jerami yang ada di sini harus kamu ubah menjadi benang emas. Kalau
Om Juragan akan melempar kamu.
Ke bawah dan kamu akan.
Hap, disantap sama naga kesayangan Om Juragan. Ngerti?
Om Juragan mendengar dengan jelas.
Kalau pahlawan kamu itu sudah datang.
Mana sih itu orang? Mawar! Mawar! Oh.
Neraka. Juragan Samiun.
Kesiangan.
Aduh, aku kapok dibawa kamu terbang.
Badan kamu berat banget.
Emangnya kalian berdua dari mana?
Kami berdua dari menara,
Mau nolongin Mawar.
Gak taunya juragan udah nunggu di dalam.
Untung Peri Kumbang datang.
Waktu aku jatuh dari menara itu.
Kamu kumbang yang keluar dari bunga itu ya?
Terus bagaimana keadaan
Tahu.
Tapi aku yakin aku bisa ngebebasin Mawar dari menara itu.